kita ke rumah sakit ya
Ya. Kita ke rumah sakit.
Kabur dia.
Aku gak bisa lagi jagain mama.
Kamu kenapa ngelakuin ini sih, Ndin?
Kamu kenapa ngelakuin ini?
Kan saya bilang kamu pergi, pergi.
Aku gak mau kamu berkorban demi istri kamu.
Istri yang tidak kamu cintai ya?
Ku yakin kau tahu.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Cinta sama kamu.
Tapi janganlah kau ke mana.
Enggak, enggak, enggak.
Terima kasih, Mas.
Ku yakin kau tahu.
Terpaku aku meminta.
Walau tanpa kata.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Kamu kenapa sih?
Aku nggak tahu kenapa.
Tapi aku kepikiran Andin terus, Ma.
Moga-moga Andin gak kenapa-napa, Ma.
Papa mendingan tenang dulu ya, biar Mama ambilin minum.
Ya, tunggu sini ya.
Andin, kamu baik-baik aja kan, Nak?
astaga boleh sih papa khawatirin ya nak
Aduh, kok Rena tiba-tiba begini ya?
Saya tidak tahu, Sus.
Tadi Rena sedang menggambar, tiba-tiba dia lari keluar.
Sampai teriak panggil mamanya.
Mau ketemu sama mama.
Oke, kita pulang ya, kita pulang ya.
Miss, saya izin ya bawa Rena pulang duluan, oke?
Iya, silahkan, Bu.
Bu Bos, saya ambil tasnya Rena dulu ya, Bu.
Tas, botol minum semuanya.
selamat siang miss ya
Oke, Rena, jangan cry ya.
See you tomorrow.
Dennis ya. Bye.
Andin. Andin.
kita ke rumah sakit ya
Ya.
Sebentar lagi istri lo akan meregang nyawa.
Lo mau ke mana?
Lo lihat dia sekarang.
Istri tercinta lo akan pergi ninggalin lo untuk selamanya.
tempat ganti primsehen
cuma hal yang ada
tiada hal terhadap aku
Dia.
Merasakan kehilangan orang yang paling disayang, yang paling dicinta.
Sekarang lu udah ngerasain apa yang gue rasain.
Ini apa-apaan sih?
Saudara Erlangga, Anda kami tangkap atas tuduhan penculikan Ibu Andin serta percobaan pembunuhan.